Oke, kita akan masuk ke informasi yang pertama. Pemirsa, ini tentang tadi yang kita juga buka di awal, itu tentang cuaca yang tidak menentu.
Jadi juga kami menyarankan agar Anda menggunakan gadget Anda ya untuk memantau weather atau juga apa namanya cuaca.
Prediksi cuaca sangat penting sekali sekarang ini agar Anda tahu apakah nanti malam hujan atau seperti apa cuacanya sehingga bisa mengantisipasi.
Nah, yang jelas hujan deras yang mengguyur wilayah hulu Puncak membuat tinggi muka air di Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat sudah mengalami peningkatan.
Ya, hingga Senin malam, pantauan debit air mencapai ketinggian 130 cm atau pada level siaga 3.
Ya, guna mengantisipasi kemungkinan bertambahnya debit air di Jakarta, petugas langsung memberikan peringatan dini ke wilayah hilir Ciliwung.
Kenaikan air Ciliwung berlangsung signifikan dalam waktu 2 jam.
Status normal setinggi 40 cm meningkat hingga bertahan 130 cm atau berada di level awas.
Hujan mengguyur sebagian Jakarta dan Bogor sepanjang Senin kemarin. Bahkan tingginya intensitas hujan menyebabkan bendungan Katulampa sempat berada dalam status siaga 3.
Ya, memang untuk mengukur bagaimana dampaknya menuju ke Jakarta, biasanya kita melihat dari situasi di Bendung Katulampa ini.
Nah, diperkirakan dalam jangka waktu 6 hingga 9 jam air akan sampai di Jakarta.
Jadi meski diprediksi akan terjadi banjir hingga Selasa dini hari, kondisi aliran air yang melintas
Pintu air Manggarai masih dalam status normal.
Volume air di pintu air Manggarai menunjukkan angka 720 cm.
Ya, akibatnya kedua pintu air tetap dibuka guna mencegah terhambatnya aliran air yang bisa saja datang secara tiba-tiba.
Apalagi jika nanti di Jakarta hujan kembali turun atau mungkin di daerah puncak sana ya.
Nah, sejauh ini Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta mencatat terdapat 12 daerah Jakarta.
Yang rawan banjir.
Terutama di daerah bantaran Kali Ciliwung akibat luapan air banjir kiriman.
Ya, antara lain kita coba lihat wilayah Srengseng Sawah di Jakarta Selatan.
Mungkin untuk Anda yang tinggal atau berada di wilayah itu harus berhati-hati ataupun waspada.
Diikuti juga wilayah Rawajati, Kalibata, Pengadegan, dan Pejaten Timur.
Nah, sementara itu wilayah yang ikut dalam zona rawan banjir.
Ya, kita juga lihat selanjutnya adalah wilayah Kebon Baru, Bukit Duri, Balai Kambang.
Cililitan, Cawang, Bidara Cina dan juga.
Sejumlah lokasi di Kampung Melayu.
Nah, beberapa daerah juga sekarang ini menjadi langganan banjir bahkan hingga daerah elit seperti Kemang ya.
Yang kita ketahui juga sering kali mendapatkan kiriman air banjir.
Sehingga betul lah ini pemirsa di rumah begitu untuk harus lebih antisipatif lagi.
Jangan sampai nanti ketika Anda hujan misalnya berderas di tengah jalan macet total.
Sehingga banyak waktu yang terbuang ataupun juga ya.
Setidak-tidaknya juga menghindari air banjir yang bisa merusak kendaraan dan juga lain-lain sebagainya.